Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini memberikan izin kepada Persebaya Surabaya.
Untuk menggunakan Stadion Gelora Bung Tomo sebagai kandang mereka.
Saat berlaga di Liga Divisi Utama nanti.
Risma berharap Gelora Bung Tomo bisa memajukan Persebaya.
Karena memiliki kapasitas dan juga infrastruktur yang lebih baik.
Risma Harini melihat infrastruktur Gelora Bung Tomo lebih siap dibandingkan Stadion Gelora 10 November. Selain itu, faktor keamanan juga menjadi pertimbangan.
Apalagi kapasitas Gelora Bung Tomo lebih besar daripada Stadion Gelora 10 November.
Aku kepingin ya mainnya di sana, di barat sana, di Bung Tomo. GBT. Ya.
Kalau di situ kan juga halamannya luas.
Sekarang ada tempat parkir baru untuk yang kita buatin sirkuit itu.
Jadi itu tempat parkirnya agak luas gitu.
Sementara Stadion Gelora.

Rencananya akan diperuntukkan untuk kegiatan pembinaan atau olahraga tertentu.
Seperti senam dan atletik.
Persebaya Surabaya saat ini tengah menunggu pengesahan.
Untuk ikut dalam Liga Divisi Utama pada Kongres PSSI di Makassar 17 Oktober mendatang.
Wahyu Pratama, Surabaya.